Setelah melalui proses seleksi yang melelahkan dari tanggal 2 hingga 6 Juli 2022.
Atlet muda peserta audisi bulu tangkis PB Djarum.
Dinyatakan lolos berdasarkan hasil dari fase turnamen dan berhak masuk ke fase karantina.
Di fase karantina ini, para atlet terpilih masih harus menjalani serangkaian tes fisik dan kesehatan selama 4 minggu.
Sebelum akhirnya bisa benar-benar bergabung ke PB Djarum.
Salah satu peserta di kelompok usia 13 tahun yang sukses masuk ke fase karantina adalah Nadia Anggraini Putri.
Atlet muda asal Kudus ini sudah 4 kali mengikuti audisi PB Djarum hingga akhirnya tahun ini ia berhasil lolos.
Latihannya ditambah, habis itu lebih semangat lagi, terus daya juangnya ditingkatin lagi.
Terbayarkan latihan keras-keras, sudah keras-keras, capek, terus masuk karantina Caru.
Selain 12 atlet muda yang dinyatakan lolos berdasarkan hasil di fase turnamen,
PB Jarum juga memberikan 39 super tiket untuk masuk ke fase karantina.
Super tiket ini diberikan pada atlet yang meskipun kalah di fase turnamen,
Namun dinilai oleh tim pencari bakat PB Djarum memiliki kemampuan dan potensi yang menjanjikan.
Salah satu pemain legenda yang juga menjadi anggota tim pencari bakat dalam audisi tahun ini adalah Tontowi Ahmad.
Satu hal yang menjadi harapan peraih emas Olimpiade Rio 2016.
Ini adalah audisi bulu tangkis PB Djarum bisa kembali digelar di berbagai daerah.
Seperti saat sebelum pandemi dulu.
Mungkin ditingkatin ya audisi-audisi Djarum seperti ini balik seperti dulu.
Bisa ke daerah-daerah agar lebih bisa terjangkau gitu.
Kadang-kadang kan kalau yang misalnya kayak di luar Jawa, mereka bagus nih.
Tapi berhubung nih yang ada cuma di Jarum Kudus saja, mereka nggak punya biaya untuk ke sini atau gimana.
Jadi lebih bagus sebenarnya ya di daerah-daerah kayak gitu.
Wacana untuk kembali menggelar audisi bulu tangkis di sejumlah kota.
Sebenarnya memang sudah menjadi bahan pertimbangan dari PB Djarum.
Kita akan evaluasi, nanti setelah selesai akan evaluasi untuk tahun depannya mau gimana programnya.
Salah satu opsinya yaitu kembali lagi ke beberapa kota.
Karena kita juga melihat dari beberapa orang tua yang tempatnya jauh-jauh itu susah kan.
Untuk datang di Kota Kudus.
Kita mendengar itu, mendengar dan melihat.
Dan kita akan mempertimbangkan dengan matang mengenai hal itu.
Dalam audisi tahun 2023 ini,
Para peserta mengikuti dua proses screening hingga akhirnya bermain di fase turnamen.
Selain skill dan teknik bermain,
Faktor mental juga menjadi salah satu faktor yang dinilai dari tim pencari bakat PB Djarum.
Erlangga Wisnuaji, Imam Muhairib, Kudus, Jawa Tengah.